Perbedaan prinsip pasca Pilpres antara PDI Perjuangan dan Jokowi.
Kian menutup pintu pertemuan sang Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Lalu apa konsekuensi politik bila kedua tokoh ini tetap pisah jalan?
Kami diskusikan bersama dengan para narasumber.
Bergabung saat ini Kepala Departemen Politik CSIS Arya Fernandes.
Dan Direktur Eksekutif Indo Barometer Muhammad Qodari.
Kami juga masih akan berupaya menghubungi dari pihak PDI Perjuangan.
Terima kasih seluruhnya sudah hadir bersama kami kali ini.
Merespon pernyataan dari Mas Hasto yang menyebut bahwa
Hanya akan bertemu bagi mereka yang punya kepentingan yang sama.
Ini Anda menangkapnya bahwa sudah jelas bahwa tidak ada kemungkinan.
Ya, saya kira cukup jelas bahwa pertemuan antara Pak Jokowi.
Terjadi ya. Bahkan kalau kita belajar dari pengalaman hubungan Pak SBY.
Dengan Ibu Mega, di mana sudah 20 tahun ini tidak ketemu.
Jangan-jangan antara Pak Jokowi dengan Ibu Mega ini
Tahun ke depan pun belum ketemu juga ini.
Karena perbedaan pandangan politik dan langkah langkah politik.
Pada tahun 2024 yang cukup dalam ya.
Baik mengenai siapa calon presiden, siapa calon wakil presiden.
Kemudian dinamika kampanye dan seterusnya.
Saya kira hal hal tersebut bisa tercermin dari sikap dan pandangan Ibu Mega.
Baik yang kita lihat dari pernyataan Mas Hasto.
Sebagai garda depannya Ibu Mega maupun menurut saya yang sangat menarik.
Adalah tulisan di harian Kompas pada tanggal sekian sekian ya.
Yang menunjukkan secara langsung pandangan pribadi dan sikap Ibu Megawati.
Terhadap pilpres dan Pak Jokowi.
Dan hemat saya perbedaan itu kelihatannya setidaknya di mata Bu Mega.
Sudah sangat sangat mendalam dan mendasar dan sangat sangat serius.
Dan mungkin saya tambahkan di sini, Mas Hasto sudah keluar juga pernyataan.
Dengan bahwa Pak Jokowi ketemu dengan ranting PDIP dulu.
Dan saya kira itu adalah bentuk penolakan sekaligus juga degradasi terhadap Pak Jokowi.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
Jadi saya kira itu cara Mas Hasto untuk mengatakan betapa sulitnya pertemuan.
Antara ketua umum PDIP dengan Jokowi sehingga ya diminta ketemu dengan.
Level yang paling bawah, yaitu dengan ranting dulu.
Itu saya kira, Bung Tifal.
Mas Arya, Anda menangkap juga hal yang sama atau ada hal lain di balik pernyataan Mas Hasto ini?
Sebatas pada bahwa oke, sudah tidak ada kemungkinan untuk bertemu atau ada hal lain?
Baik, pada titik ini saya.
Sepakat ya bahwa memang cukup sulit mempertemukan antara Ibu Mega dan Pak Jokowi.
Memang sudah muncul beberapa tim lobby untuk mencari jalan apakah kedua tokoh ini bisa bertemu.
Tapi sepertinya usaha tim lobby untuk melakukan pertemuan itu sepertinya juga susah ya.
Karena baik Bu Mega maupun Pak Jokowi itu juga memiliki saat ini memiliki.
Dua pandangan yang relatif berbeda ya.
Satu ekstrim tertentu gitu ya, dan di sisi yang lain gitu ya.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
Pilihan pilihan politik yang dilakukan oleh Pak Jokowi selama Pilpres 2024.
Juga dianggap kurang menguntungkan bagi partai.
Sulitnya itu apakah hanya sampai pada putusan MK nanti?
Atau sampai pelantikan pemerintahan yang baru?
Untuk saat ini saya kira masih ada harapan sebenarnya di internal itu.
Karena di internal sendiri saat ini saya kira ada kelompok-kelompok yang menginginkan rekonsiliasi.
Baik terutama pada Pak Jokowi dan juga bergabung dengan pemerintahan Pak Prabowo.
Meskipun ada juga kelompok yang kekeh untuk tidak bisa bertemu ya.
Jadi saya kira peluangnya masih terbuka.
Meskipun sangat sulit untuk bertemu gitu ya.
Tergantung pada momen kunci seperti apa kalau begitu?
Seperti tadi saya sampaikan bahwa dalam perkiraan saya di internal PDI Perjuangan sendiri.
Ada faksi faksi yang justru juga menginginkan rekonsiliasi ya.
Jadi menyelesaikan konflik yang terjadi antara PDIP dengan Pak Jokowi.
Dan juga ada faksi-faksi yang juga ingin mendorong PDIP untuk bergabung bersama pemerintahan ya.
Nah, titik pertemuan itulah yang mungkin akan menjadi pintu masuk.
Untuk bisa PDI bertemu dengan apa namanya, dengan Ibu Mega, dengan Pak Jokowi gitu.
Oke, Mas Qodari, kira-kira adakah peluang dari pembantunya Jokowi untuk berupaya melobi Megawati untuk melakukan pertemuan begitu?
Karena kan dilihat ini Mas Hasto terus yang menyampaikan bahwa
Tampak resisten begitu kalau mengutip pernyataannya Bung Budi Arie Setiadi begitu.
Ya, saya kira kalau bicara Pak Jokowi pada hari ini kelihatannya justru beliau nunggu bola ya.
Karena beliau tahu bahwa kata kuncinya sebetulnya pada hari ini datang dari sisi Ibu Mega.
Jadi Pak Jokowi mau kirim utusan siapa pun bagaimanapun.
Kalau misalnya pintunya sudah tertutup.
Seperti sekarang ini dan saya belum melihat sinyal sinyal pintu itu akan dibuka.
Kalaupun ada orang yang berperan dan bisa berperan untuk komunikasi dengan Tuku Umar.
Tetapi Ibu Puan Maharani.
Nah, kalau Mbak Puan yang notabene anaknya Bu Mega tidak bisa membuka pintu itu.
Ya mau bilang apa, orang lain pasti sudah tidak bisa.
Maka bisa kita katakan bahwa sulit berharap kepada orang lain.
Dan sebetulnya pada hari ini kan memang kata kuncinya ada di Ibu Mega.
Dan sampai hari ini saya lihat dari pernyataan Mas Hasto.
Memang arahnya itu menutup pintu dari Pak Jokowi.
Karena perbedaan pandangan politik Pak Jokowi dengan Ibu Mega ini nampaknya dalam sekali di tahun 2024.
Ini. Tapi kalau menurut Anda kepentingan apa yang coba dikejar oleh Pak Jokowi untuk bisa melakukan rekonsiliasi dengan Bu Mega ini?
Sebetulnya saya tidak melihat ada kepentingan yang sangat signifikan ya.
Makanya mungkin Pak Jokowi juga cenderung pasif.
Karena beliau kan akan menyelesaikan masa jabatannya.
Misalnya beliau akan memerintah lagi 5 tahun yang akan datang.
Jadi sebetulnya pertanyaan itu lebih relevan diajukan kepada Pak Prabowo.
Dan saya kira pada hari ini memang Ibu Mega sebetulnya sedang memainkan catur politiknya.
Dengan cara mau mengatakan mau ketemu dengan Pak Prabowo tapi tanpa Pak Jokowi.
Dan pada titik ini kemudian kita menjadi dalam tanda kutip ya.
Langkah apa yang akan diambil oleh Pak Prabowo?
Apakah akan menggandeng Pak Jokowi meninggalkan Ibu Mega?
Atau sebaliknya menggandeng Ibu Mega meninggalkan Pak Jokowi ya.
Walaupun saya bisa katakan dalam perjalanan politik beberapa waktu terakhir ya.
Memang sebetulnya ya hubungan antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo itu hubungannya real.
Baik persamaan pemikiran mengenai Indonesia Maju.
Apalagi kemudian ya saya kira tidak mungkin lah Pak Prabowo itu tidak cocok dengan Pak Jokowi.
Dan pada sisi Gibran.
Jadi saya melihat sih kemungkinannya Pak Prabowo akan jalan dengan Pak Jokowi.
Dan karena itu kemungkinan PDI Perjuangan 5 tahun ke depan itu akan ada di luar pemerintahan. Begitu.
Kalau menurut Anda, Mas Arya, titik temu antara kedua tokoh ini yang tampaknya belum juga ditemukan.
Apakah akan mempersulit posisi Prabowo ke depannya?
Saya kira Pak Prabowo sekarang ini sebenarnya punya beberapa opsi ya.
Opsi yang pertama itu tetap bersama partai-partai 02 dengan 48 kursi.
Opsi itu tentu sangat berisiko dan menurut saya tidak mungkin akan dipilih oleh Pak Prabowo ya.
Karena akan berisiko sekali di DPR.
Nah, karena itu berisiko, muncullah opsi kedua ya.
Opsi kedua itu tentu menggandeng partai koalisi lainnya, bisa Nasdem dan PKB.
Kalau itu bisa dilakukan, kalau bisa mendapatkan dua partai itu, tentu dukungan di DPR itu bisa di atas angka.
71%. Tapi sebenarnya juga Pak Prabowo juga punya opsi ketiga.
Opsi ketiga misalnya kalau misalnya negosiasi atau Nasdem dan PKB itu terlalu high call gitu ya.
Pilihannya bisa dengan PDI Perjuangan.
Karena dengan PDI Perjuangan itu hanya negosiasi dengan satu partai.
Dan bisa mendapatkan 67% kursi di DPR.
Jadi Pak Prabowo saat ini punya banyak opsi ya dengan.
Opsi pertama hampir kecil dilakukan karena risikonya terlalu besar.
Opsi 2 dan 3 saya kira masih terbuka.
Apakah opsi kedua itu menggandeng PKB dan Nasdem atau opsi ketiga PDI Perjuangan.
Karena kalau kita lihat presiden-presiden yang terpilih pasca reformasi.
Selalu muncul dengan.
Kekuatan politik yang besar di DPR ya.
Misalnya di penghujung Pak Jokowi ini.
Nyaris semua 9 partai di DPR hanya menyisakan PKS yang di luar kabinet gitu ya.
Sehingga kemudian kalaupun nanti pertemuan antara Mega dan Jokowi ini tidak terwujud,
Apakah kemudian akan ada peluang bagi Prabowo untuk meninggalkan Jokowi?
Demi mengamankan masa depan pemerintahannya nanti.
Karena kalau kita ingat di parlemen juga PDI Perjuangan masih memegang peran yang cukup signifikan di sini.
Apakah peluang itu akan terjadi?